Ganjar menilai keputusan DKPP ini dapat menjadi pembelajaran.
Kemudian diikuti dengan pemeriksaan PCR 1 x 24 jam.
Memang lebih tinggi dibandingkan kelompok lainnya.
Itu memang ada perpindahan anak dari tempat-tempat tertentu ke di mana wisatawan banyak di tempat.
Iya. Iya. Lu tuh latihannya gimana, Ging? Kan di Semarang kan latihannya setahu gue.
Yang ini mungkin agak lebih lama sedikit.
Kebanyakan malah setelah yang paling banyak melapor itu setelah anaknya menjadi korban di atas yang ketiga kali.
Selain itu, kita sebagai masyarakat bisa melaporkan jika terindikasi ada pelanggaran dari KIP Kuliah.